Hamba kebetulan lewat dan berjaga di tempat ini.
Dan hamba tidak sengaja mendengar percakapan Gusti Ratu.
Dengan Raden Surawisesa.
Tapi Gusti Ratu tidak perlu khawatir.
Karena Raden Surawisesa.
Dan hamba yakin.
Kalau Raden Surawisesa.
Akan menang melawan Raden Kian Santang.

Aku sudah kelewatan.
Aku justru bangga melihat kemampuan kamu.
Dengan melihat kemampuan kamu.
Kamu layak untuk mengikuti sembara itu, Kumala Dewi.
Kisanak berapa kepeng?
Saya beli ya.
Wah, ada apa tuh?
perhatian untuk seluruh rakyat panjang jalan
dengan diri kamu
Wah, wah.
Mengundang seluruh rakyat Pajajaran.
Untuk menghadiri pertarungan antara
Raden Kian Santang melawan Raden Surawisesa di alun-alun istana.
Siapa yang berhak menjadi juri pemilihan Senopati?
Raden Kian Santang akan melawan Raden Surawisesa.
Keponakan tercintaku Raden Surawisesa pasti akan kalah.
Sekarang juga aku harus membantunya.
Aku merasa keberatan.
Untuk melawan Rai Surawisesa.
Rai Surawisesa adalah saudaraku sendiri.
Seharusnya tadi saat Rai Surawisesa menyerang.
Kamu membalasnya saja.
Rai.
Agar dia merasa jerah.
Ibunda juga sangat khawatir.
Rasa kebencian Surawisesa.
Akan semakin meruncing terhadapmu.
Ayahandamu adalah seorang raja yang bijaksana.
Jadi keputusannya adalah Sabda Pendita Ratu.
Yang harus kamu lakukan.
Ayahanda sudah mengambil sikap.
Dan kita tidak bisa mengambil apa-apa lagi, Rai.
Mau tidak mau.
Kau harus melawan Rai Surawisesa.
Dan semoga ini bisa menjadi pelajaran baginya, Rai.
Ibunda, aku meminta izin restu kepada Ibunda.
Aku ingin bertarung melawan Kian Santang.
Putraku, kemampuan Kian Santang begitu tinggi.
Bunda takut terjadi apa-apa.
ibu bunda beragukan kemampuanku

Ibunda meragukan kemampuanku.
ibu bunda beragukan kemampuan kian santang
Hamba kebetulan lewat dan berjaga di tempat ini.
Dan hamba tidak sengaja mendengar percakapan Gusti Ratu.
Dengan Raden Surawisesa.
Tapi Gusti Ratu tidak perlu khawatir.
Karena Raden Surawisesa.
Dan hamba yakin.
Kalau Raden Surawisesa.
Akan menang melawan Raden Kian Santang.
Ini kesempatan untuk membunuh Kian Santang.
Dia pasti tidak akan menduga dengan penyamaranku seperti ini.
Tapi dia bukan orang bodoh.
Dia pasti mengenaliku.
Tapi setidaknya aku bisa menipu para prajurit.

saya akan menemukan kerajaan saya
dan ketika saya menghubungi kerajaan saya
Membunuhnya.

membunuhnya saat dia lemah
Aku mohon restu dari ibunda.
Aku harus ke alun-alun.
Untuk bertanding dengan Rai Surawisesa.
Hanya saja ibunda ingin berpesan.
Jangan mudah terbawa amarah.
Jangan mudah dipanas-panasi oleh orang lain.
Bertarunglah dengan sebagai kesatria.
Bertarunglah dengan bijak.
Tanpa menyakiti satu.
Insya Allah nasihat-nasihat Bunda.
Akan kuingatkan.
Ibunda, apakah Ibunda tidak ingin menyaksikan pertandingan ini?
Ibunda, lebih baik di sini menunggu hasil pertandingan itu.
Apakah Ibunda tidak ingin melihat Rai Kian Santang memenangkan pertandingannya?
Tidak ada orang tua yang ingin melihat putra-putrinya saling bertarung, saling membenci, saling bersaing.
Lebih baik Bunda di sini mendoakan kalian semua.
Maaf, Bunda. Ingat, Bunda.
Walaupun aku sekarang akan bertanding dengan Rai Surawisesa, tetapi di dalam hatiku sama sekali tidak ada rasa benci kepadanya, Bunda.
Putraku, Ibunda lega mendengarnya.
Ibunda hanya tidak ingin keluarga kita terpecah, saling membenci satu sama lain dan saling iri dengki.
Putraku Kian Santang, bertarunglah. Ibunda merestuimu.